Penampilan Tulus dengan single barunya Pamit pada Maret lalu.
Sukses menebarkan suasana melankolis dan patah hati.
Ku milikmu. Intuisi Yura Yunita juga tak kalah membuai pemirsa Showbiz News.
Musisi pendatang baru pun memberi warna sendiri di panggung Showbiz News.
Mulai dari penyanyi solo Rendy Pandugo yang hadir dengan single perdananya I Don't Care. But I don't care.
Hingga dua asal Jogja yang laris manis tampil di festival musik kelas dunia.
Dengan suguhan musik unik Stars and Rabbit.
Keceriaan juga dibawa penyanyi solo wanita Andien dengan lagu daur ulang Rindu Ini.
Gelisah di jiwaku.
Serta tak ketinggalan trio Gamaliel, Audrey, dan Cantika atau GAC.
Yang tampil energik lewat singlenya Never Leave.
Yang pasti, Showbiz News belum akan meninggalkan para pemirsanya di tahun-tahun mendatang.
Untuk memberikan informasi dan hiburan berkualitas.
Dari musisi tanah.